Partai Buruh melaporkan Komisi Pemilihan Umum atau KPU ke Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu pada Senin 13 Juni kemarin.
Salah satu laporan yang disoroti adalah masa kampanye yang dinilai tidak lama, yaitu hanya 75 hari.
Presiden Partai Buruh Said Iqbal mengatakan pihaknya melaporkan dugaan pelanggaran Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Tentang pemilu dalam kesepakatan masa kampanye 75 hari oleh KPU, pemerintah dan DPR.
Said menilai kesepakatan ini bentuk pelanggaran serius yang dilakukan KPU. Dan KPU melakukan kesepakatan. KPU itu lembaga independen yang dibentuk atas nama konstitusi. Dia nggak punya hak.
Dan kalau dipaksakan kita dudukin KPU.